Persoalan yang tidak kunjung menemui titik temu. Pada musim penghujan, genangan air sering kali merendam permukiman warga. Berbagai hal menjadi penyebab banjir.
Dari curah hujan yang tinggi, pendangkalan sungai, hingga kebiasaan buruk sejumlah oknum warga yang
Membuang sampah di aliran sungai maupun yang membuat aliran air tersumbat dan mengakibatkan banjir. Sejak dibentuk pada 2013, Unit Pelaksana Kebersihan Badan Air Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta mengangkut 1.200 meter kubik sampah atau sekitar 400 ton sampah dari aliran sungai.
Berada di atas aliran kali dengan kondisi terbuka saja,
Saya beberapa kali harus menahan nafas karena bau yang begitu menyengat.
Dan ketika saya harus membersihkan di bagian bawah perumahan warga.
Aroma menyengat seakan menusuk hidung saya dan membuat saya begitu mual.
Beruntung ada beberapa rongga udara yang membuat saya bisa sejenak menghirup udara segar.
Metode pengambilan sampah di aliran sungai adalah mengalirkan sampah hingga ke titik penyekatan.
Agar lebih efisien ketimbang mengambilnya sedikit demi sedikit.
Ini sampahnya kita dorong ke satu titik penyekatan.
Oke, kita alirin dulu.
Ini karena kalau sampai nggak kita bersihin secara rutin,
Ini tuh alirannya, airnya tuh nggak bakal jalan.
Ya bikin banjir.
Di sekitar permukiman ini yang airnya nggak jalan.
Makanya ketika sudah lancar seperti ini, saluran airnya harus tetap dijaga.
Walau biasanya pembersihan dilakukan pagi hingga sore hari.
Bila curah hujan sedang tinggi,
Petugas UPK Badan Air akan bekerja selama 24 jam.
Untuk menjaga saluran air bebas dari sampah yang membuat aliran air tersumbat.
Tidak hanya harus mewaspadai kedalaman aliran yang naik dan turun.
Saya juga harus berhati-hati ketika melangkahkan kaki dalam air.
Sebab bukan satu dua kali saja petugas UPK Badan Air terkena paku atau pecahan kaca.
Yang menembus sepatu karet yang digunakan.
Oh, hati-hati kena, Bang.
Pernah kena, Bang?
Kadang beling, kadang paku, kadang tusuk sate.
Tusuk bekas sate.
Dia kan bukan ngambang tuh, Bang.
Kalau ada yang nyelam.
Sepatu tetap tembus.
Soalnya kan tajam dia.
Waktu itu kejadiannya apa lagi tuh Bang yang pernah Abang alami tuh sebelumnya tuh Bang?
Itu gimana cerita itu, Bang?
Kaki tembus sepatu ukuran 8.
Besi ukuran besi.
Berarti kurang lebih sekelingking ada?
itu yang kena dimana bang
Dibantu.
Turun.
ini kena disini
ini kena disini
Kami juga harus membersihkan gorong-gorong kecil berukuran 30 x 30 cm di sepanjang aliran kali.
Yang mudah tersumbat sampah dan membuat banjir di permukiman warga.
Sambil menahan nafas, saya berusaha mengeluarkan sampah yang sudah tersangkut di dalam gorong-gorong.
Pagi ini, kami ditargetkan membersihkan aliran kali dengan panjang sekitar
Km. Ini banyak banget.

Ada popok, ada plastik makanan.
Ada sarung boni dan lain sebagainya. Jadi ya.
Memang teman-teman UPK Badan Air di sini ya bekerja untuk membersihkan sungai.
Tapi ya jangan juga buang sampah di sungai dan di kali dong.
Kan sudah ada tempat-tempat sampah yang disediakan.
Jadi tolonglah, nanti kalau banjir aja nyala-nyalain.
Ada warga yang peduli, namun ada pula yang tidak acuh terhadap kebersihan sungai.
Tidak jarang ada warga yang membuang sampah secara terang-terangan.
Padahal petugas UPK Badan Air sedang membersihkan aliran kali.
Kalau lagi malam hari, itu biasanya jadi titik biasa pada buang sampah sembarangan.
Gede banget ini beling.
Udah. Oh, ada yang kedua.
Selain tidak jarang terluka oleh benda tajam yang ada di aliran kali.
Petugas juga sering kali berhadapan dengan hewan yang hidup di bantaran kali seperti ular hingga biawak.

ular tanca ular kobra ada juga
Kalau besoknya di bambu-bambu kita nggak.
Kepala kobra di bambu-bambu.

Setelah menyusuri aliran kali kurang lebih sepanjang 3 km, kami bergegas menaikkan sampah yang tertahan dalam sekatan.
Aliran kali ini akan mengalir hingga ke Teluk Jakarta yang melintasi Kali Grogol.
Dan bukan tidak mungkin sampah juga akan mengotori laut di Teluk Jakarta.
Dalam sehari ini bisa ada 40 karung.
Bahkan kalau musim hujan, tadi saya dibilang sama abangnya bisa 2 kali lipat ya bang ya.
Bisa 80-an karung lebih, bahkan top skor di sini pernah 100-an tadi saya diceritain.
Bayang nggak kalau ini nggak diangkat setiap harinya?
Sehari aja nggak ngangkat.
Ini sangat amat berpotensi menyebabkan ya banjir, betul.
Sebagian petugas UPK Badan Air di Kebayoran Baru beberapa kali bahkan sempat bersitegang dengan warga yang tidak terima ditegur ketika kedapatan membuang sampah ke aliran air.
Pas dia buang sampah itu kan kita tegur.
Dia bilang kalau saya nggak buang sampah di kali, abang enak nggak kerja.
Saya bilang saya kerja bukan ngurusin di sini doang.
Di bawah juga banyak ada rumput yang di pinggir-pinggiran kali.
Kadang juga ada batu-batu yang di tengah-tengah kali kita pinggir-pinggirin.
Jadi biar sampah dari atas itu nggak nyangkut.
Seluruh sampah ini akan dikumpulkan terlebih dahulu di TPPS Kelurahan Gandaria Utara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sebelum nantinya diangkut menuju tempat pembuangan sampah akhir Bantar Gebang. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto.